Gelombang arus balik pemudik Lebaran masih terlihat di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat pada Kamis siang.
Meski telah sepekan lebih pasca Hari Raya Idul Fitri, volume pemudik yang tiba di stasiun masih meningkat.
Rata-rata dari pemudik baru dapat kembali ke ibu kota lantaran kehabisan tiket pada masa periode arus balik tanggal 6 hingga 10 Mei.
Selain itu, sebagian pemudik memang memilih pulang di atas tanggal periode arus balik guna menghindari kepadatan.
Karena emang arus pulang mudik ini kan dari tanggal 6 sampai tanggal 10 kan emang padat banget.
Jadi tiket kereta dari tanggal 7, 8, 9, 10 tuh habis semua. Jadi tinggal tanggal 11. Makanya saya pilih tanggal 11 ini. PT KAI.
Daop 1 Jakarta memastikan seluruh pemudik yang tiba di ibu kota telah memenuhi protokol kesehatan.
Sehingga tidak lagi harus melakukan pemeriksaan.
Di hari yang sama, gelombang arus balik juga masih terjadi pada pemudik.
Yang menggunakan bus di Terminal Pulo Gebang.
Meski puncak arus balik di terminal ini telah terjadi pada 8 Mei, tetapi arus balik diprediksi masih terjadi hingga hari Minggu nanti.
Tercatat ada sekitar 1.400 penumpang yang tiba di Terminal Pulo Gebang pada Kamis siang.
Jumlah penumpang akan terus bertambah hingga Kamis malam nanti yang diperkirakan bisa mencapai 2.000 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.